Di kota metropolitan, kehadiran taman menjadi kesegaran.
Dan demi menciptakan ruang interaksi bagi masyarakat,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membangun dua taman papan seluncur atau skatepark.
Di Dukuh Atas dan juga di Slipi.
Beragam tanggapan muncul akan fasilitas dari skatepark ini.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat beristirahat dan juga salam sports.
Berdiri di lahan seluas 1.600 meter persegi, taman ini dulunya adalah jalan raya.
Kini dialihfungsikan menjadi taman.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan taman ini pada 18 Agustus 2019.
Dengan tujuan memberikan ruang interaksi kepada masyarakat yang berkegiatan di kawasan Jenderal Sudirman.
Karena obstacle-nya juga bagus-bagus gitu, cuma ya yang ada penghambatannya antara pejalan kaki sama di park itu nggak ada space gitu.
Seru aja gitu. Kayak misalkan main di relnya, main di box, kayak main di half pipe itu enak.
Meski ada fasilitas yang mulai rusak dan ada rintangan yang belum memenuhi standar,
Kehadiran taman ini dinilai sudah cukup baik, terutama bagi para pemain pemula yang butuh rintangan yang lebih sederhana.
Yes.
Salah satu taman yang sudah rampung yaitu adalah skatepark di bawah flyover Slipi di tempat saya berdiri saat ini.
Nah, taman ini dulunya ditempati oleh pedagang kaki lima dan juga para pemulung.
Melihat kesemrawutan tersebut, pemerintah kota Jakarta Pusat merogoh kocek sebanyak
800 juta rupiah untuk membangun taman ini.
Saya mengajak salah satu atlet skateboard legendaris Indonesia, Denny TX, untuk mencoba fasilitas yang ada.
Oke, tadi kan Bang Denny udah coba-coba nih semua fasilitas yang ada di sini ya, rintang-rintangannya nih.
Menurut Bang Denny ini udah layak nggak sih disebut sebagai skatepark?
Kalau layak sih belum sepertinya karena mereka mungkin nggak konsultasi dengan.
Komunitas tempat jadinya untuk saat ini cuma bisa beberapa alat aja yang bisa dipakai main.
Jadi sayang banyak yang terbuang alatnya.
Pembangunan taman juga ini akan berimbas kepada komunitas dong ya.
Nah, seberapa signifikan sebenarnya pembangunan ini bisa ngeboost komunitas?
Kayaknya kalau untuk komunitas itu ya lebih bagus sih pastinya.
Apalagi dari bentuk yang seperti ini, taman, terus pun positif.
Dan bisa ngasilin sesuatu buat negara juga, yaitu kayak atlet si skateboardnya.
Sekarang lagi ramai-ramainya dan semuanya lagi pada bergerak.
Ya alhamdulillah banget sih udah ada taman yang bagus, terus pun pemerintah mau dukung.
Cuma satu lagi harus komunikasi dengan si komunitas dulu.
Baru tempatnya bisa jadi layak pakai dan bisa dipakai terus, nggak seperti ini.
Pembangunan taman bukan soal estetika semata.
Desain bangunan, ketahanan, serta pemeliharaan juga harus jadi perhitungan.
Agar apa yang sudah dibangun aman dan dapat dimanfaatkan dengan maksimal.
Diana Syarah, Endra Rizaldi, Jakarta.